Nah, ini sementara itu jelang perayaan Tahun Baru 2019, kawasan Puncak Bogor akan melakukan rekayasa lalu lintas satu arah dan Car Free Night pada 31 Desember 2018.
Ya, Kasat Lantas Polres Bogor AKP Hasbi Ristama menyarankan para pengendara untuk memilih jalur alternatif yaitu Ciawi, Sukabumi atau Jonggol Cariu.
Mulai tanggal 31 Desember pukul 18 waktu Indonesia Barat, yaitu hari ini ya, sampai pukul 6 pagi tanggal 1 Januari 2019 akan diberlakukan Car Free Night.
Lalu lintas jalan dua arah akan ditutup mulai dari gerbang tol Ciawi arah menuju Puncak maupun sebaliknya.
Alternatif lain yang juga dapat dipilih adalah dengan melewati jalur Ciawi Sukabumi atau Jonggol Cariu.
Kasat Lantas menerangkan jalur alternatif tersebut cukup bagus, aman untuk dilewati.
Dan lebih cepat jika dibandingkan jalur Puncak yang padat kendaraan.
Untuk malam tahun baru telah disiapkan sekitar 300 personil mulai dari Samapta Bhayangkara, Lantas, Brimob, dan anggota Polsek.
Ini dikerahkan untuk pengamanan.
Puncak arus balik diprediksi akan terjadi pada tanggal 1 Januari 2019 di siang hari.
Dan berikut kami hadirkan jalur alternatif menuju puncak.
jelang malam tahun baru dua ribu sembilan belas

Selanjutnya kita ke korespondensi.
CNN Indonesia Mahardika Utama yang kini berada di kawasan Bogor, Jawa Barat ya.
Ya, selamat pagi menjelang siang, Dika.
Dika, sebentar lagi kita akan menuju malam pergantian tahun dan pastinya banyak sekali warga yang memilih untuk berlibur atau merayakan tahun baru di berbagai tempat.
Salah satunya di Puncak. Lalu kita ingin tahu nih bagaimana kondisi lalu lintas menuju ke arah Puncak yang terpantau hingga saat ini, Dika. Selamat siang Fani dan juga Daniar. Tidak seperti biasanya kawasan Simpang Gadog di tempat saya melaporkan saat ini yang merupakan
selamat siang fani dan juga daniel
Lancarnya arus lalu lintas sejak pagi hari ini sampai pukul 10 lewat 30 waktu Indonesia Barat ini dikarenakan mayoritas wisatawan ataupun kendaraan dari arah Jakarta sudah mulai masuk ke kawasan Puncak sejak hari Sabtu dan Minggu lalu.
Adapun hal ini dikarenakan mayoritas hotel, penginapan ataupun juga villa menyediakan paket-paket liburan untuk pergantian malam tahun baru yang sudah dimulai sejak hari Sabtu dan Minggu lalu.
Ya, Dika, kalau lancar seperti ini ya, apakah nanti jalur alternatif ataupun sistem buka tutupnya itu sifatnya situasional juga atau memang sudah ditetapkan nih mulai pukul 6 sore nanti sudah benar-benar ditutup Car Free Night?
Sebelum pukul 6 sore nanti buka tutup yang merupakan sistem rekayasa arus lalu lintas yang biasa digelar atau dilakukan oleh pihak kepolisian dari Polres Bogor di kawasan
Menghabiskan malam tahun baru di kawasan Puncak dari arah Jakarta.

Pukul 6 sore nanti, seperti yang sudah Anda katakan sebelumnya, kawasan Puncak akan ditutup total untuk kendaraan bermotor roda 4.
Mulai pukul 6 sore nanti sampai pukul 6 pagi esok atau pada 1 Januari.
Adapun penutupan ini akan dimulai dari kawasan Simpang Gadog sampai ke kawasan Puncak Pas.
Dan penutupan juga akan dilakukan dari wilayah Cianjur, mulai dari Tugu Guntur sampai ke kawasan Puncak Pas.
Nah, bagi Anda yang tetap mau menuju ke kawasan Puncak, Cianjur, Sukabumi ataupun juga Bandung lewat kawasan ini, ada jalur alternatif yang sudah disiapkan oleh Polres Bogor.
Ada dua alternatifnya. Yang pertama adalah melalui Cibubur Cianjur via Jonggol.
Adapun rutenya adalah dari arah Jakarta masuk ke Tol Cibubur, lalu masuk ke kawasan Cileungsi, Jonggol, Cariu, Cikalong, dan nanti keluar di kawasan Cianjur, Jawa Barat.
Dengan jarak tempuh sekitar 86,1 km.
Dan waktu tempuhnya hanya sekitar 2 jam 45 menit saja.
Dan alternatif yang kedua yang bisa Anda lalui adalah via Ciawi, Sukabumi.
Dari Ciawi atau Tol Bocimi, lalu masuk ke kawasan Cicurug, lalu ke Cibadak, dan juga nanti akan keluar di Sukabumi Kota.
Dan jarak tempuhnya ada 80,1 km dan waktu tempuh yang dibutuhkan adalah sekitar 3 jam lamanya.
Dan jalur alternatif itu dipastikan sudah dalam kondisi yang baik dan layak untuk dilintasi.
Dan juga bisa menjadi alternatif yang lebih cepat, lebih aman, mengingat jalurnya akan cenderung lebih kosong jika dibandingkan dengan Anda melintasi kawasan Puncak yang padat sekali dengan kendaraan wisatawan dan juga banyak sekali.
Simpul-simpul kemacetan di antaranya adalah di kawasan Simpang Pasir Muncang, di kawasan Simpang Megamendung, di kawasan Simpang Taman Wisata Matahari.
Dan juga di kawasan Simpang.
Taman Safari dan juga di Masjid Atta'awun yang merupakan salah satu titik-titik keramaian di kawasan Puncak ini karena adanya keluar masuk kendaraan di kawasan wisata ataupun juga adanya pasar dan juga banyaknya kendaraan yang berhenti di pinggir jalan untuk menikmati suasana kawasan Puncak yang terkenal.
Dataran tinggi dengan cuaca yang sangat berbeda jika dibandingkan dengan Jakarta.
Ya, Dika, berbicara mengenai cuaca jelang tahun baru di Jakarta ini cuacanya cenderung cerah ya Daniar pada hari ini.
Lalu bagaimana dengan kawasan Puncak sendiri? Bagaimanakah kondisi cuaca di sana pada hari ini, Dika?
Mungkin cocok juga rekomendasinya karena biasanya kan kalau puncak tuh outdoor liburannya ya.
Kalau hujan, wah sedikit kecewa juga nih sama itinerary yang udah dibuat.
Betul sekali Daniar dan Fani.
Cuaca memang salah satu aspek yang harus diantisipasi ketika Anda memutuskan untuk berlibur, terutama di kawasan dataran tinggi seperti di kawasan Puncak ini.
Kalau kita melihat aplikasi dari BMKG, tampaknya kawasan puncak ini.
Akan cerah sampai malam hari nanti.
Tetapi kalau saya lihat awannya ini sudah mulai menggumpal sedikit hitam, sudah agak mendung.
Bukan tidak mungkin juga akan turun hujan.
Dan untuk itu kendaraan yang melintas juga diharapkan untuk waspada karena jalur-jalur di kawasan puncak ini curam, menikung dan juga rawan kecelakaan.
Seperti tadi pagi juga kami mendapatkan informasi pada pukul 5.15 pagi hari tadi ada peristiwa kecelakaan, yaitu tabrak lari.
Yang mengakibatkan satu orang.
Pengendara sepeda motor tewas di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat ini.
Tetapi hal tersebut tidak membuat kepadatan arus lalu lintas karena peristiwanya terjadi pada pagi hari.
Kalau tadi Anda bertanya tentang rekomendasi tempat-tempat mana saja, tentu akan sangat banyak tergantung seperti apa Anda ingin menghabiskan malam tahun baru nanti.
Jika Anda hanya ingin menghabiskan malam tahun baru dengan melihat city light ataupun juga sambil minum teh di kawasan puncak, Anda bisa memilih di kawasan Puncak Pas.
Lalu ada di kawasan Masjid.
At-Ta'awun, dan juga tentu di sejumlah hotel dan villa atau penginapan juga sudah menyiapkan sejumlah paket-paket wisata.
Karena sudah hampir penuh oleh wisatawan yang akan menghabiskan malam tahun baru.
Pergantian tahun dari 2018 ke tahun 2019 malam hari nanti.
Daniel Fani.
Baik, terima kasih Mahardika Utama.
Selamat kembali memantau.
Sekaligus juga selamat menikmati malam pergantian tahun baru di kawasan Puncak, Bogor, Jawa Barat dan sekitarnya ya.
Terima kasih untuk pantauan Anda.